Menteri Koordinator Bidang Politik dan Keamanan mengatakan berdasarkan laporan dari tim gabungan pencari fakta Intan Jaya menunjukkan adanya dugaan keterlibatan oknum aparat dan kemungkinan pihak ketiga atas terbunuhnya Pendeta Yeremia Zanambani pada tanggal 19 September 2020.
Hal tersebut disampaikan Mahfud MD dalam pernyataan pers Rabu siang di Jakarta.
Terkait pembentukan TGPF, Mahfud menambahkan bahwa tugas TGPF berbeda dengan tugas aparat penegak hukum yang diatur undang-undang. Di YouTube pihak-pihak lengkap. Ini coba kita saksikan
Hasil pengumpulan data dan informasi TGPF untuk membuat kejelasan peristiwa dan bukan untuk kepentingan pembuktian hukum atau pro justisia.
Mengenai terbunuhnya Pendeta Yeremia Zanambani pada tanggal 19 September.
Informasi dan fakta-fakta yang didapatkan tim di lapangan menunjukkan dugaan keterlibatan oknum aparat, meskipun ada juga kemungkinan dilakukan oleh pihak ketiga.
Dalam kesempatan yang sama, Mahfud MD mengatakan pemerintah akan menyelesaikan kasus kekerasan di Intan Jaya sesuai dengan hukum yang berlaku, baik pidana maupun hukum administrasi negara.
Mahfud MD juga meminta pada Polri dan Kejaksaan untuk menindaklanjuti dugaan tindak pidana berupa kekerasan dan pembunuhan di Intan Jaya dan meminta Komisi Kepolisian Nasional atau Kompolnas untuk mengawal proses tersebut. Terima kasih Pak Menko, terima kasih Bapak-bapak semua.
Adapun temuan TGPF Intan Jaya yang menyangkut hukum administrasi negara, Mahfud menyerahkan kepada institusi terkait untuk diselesaikan.